Mobil parkir lama.
Itu sudah kami serahkan ke pengelola parkir.
Anak perusahaan kami APS.
Di mana sedang nyari punya siapa.
Gitu ya. Terus nanti tidak lanjut sama Jarot?
Diambil buktinya suruh mana bayar parkir.
Gitu aja udah.
Ada keringanan nggak?
Sekitar 10.